Pantai Siung di Gunung Kidul, Yogyakarta tidak hanya menawarkan keindahan tepi samudra.
Tapi tebing bukit di pantai itu kini menjadi primadona bagi para pencari adrenalin tinggi.
Ingin tahu seperti apa Tebing Siung? Berikut liputannya.
Deretan dinding bukit yang menjadi lokasi panjat tebing ini terletak di Pantai Siung, Gunung Kidul, Yogyakarta.
Terdapat lebih dari 10 areal pemanjatan dan 250 jalur pemanjatan di sana.
Hal inilah yang menjadikan Pantai Siung mendapat julukan The Best Rock Climbing Site in Yogyakarta.
Sejak diadakan Asian Climbing Gathering di kawasan Pantai Siung, kawasan ini menjadi surga bagi para pencari puncak tebing.
Karakter tebing yang beragam membuat para pemanjat profesional merasakan lebih memiliki tantangan.
Dari 10 areal panjat tebing yang ada, tebing kuda laut merupakan tebing tertinggi dan
tapi kegiatannya agak sulit
Kalau sini dia lebih ke petualangan alam bebas.
Dia penggiat, penjelajah, tapi kegiatannya manjat, climbing.
Meski ini tebing alami, namun sudah dibuat jalur-jalur pemanjatan.
Ini karena faktor keselamatan menjadi hal utama olahraga yang memacu adrenalin ini.
Jalur pemanjatan ini membuat para pemula olahraga panjat tebing tidak perlu khawatir.
Panjat tebing ini kita semua.
Perlengkapan dan kemampuan dasar dari pemanjat itu harus siap.
Jadi nggak cuma mental, terus kemauan juga kita harus safety di bagian alat-alatnya.
Tidak hanya pemanjat dari Yogyakarta, tebing Siung ini setiap harinya dikunjungi para pemanjat dari luar daerah.
Randy Putrama, Yogyakarta.